Kota Solo, kota kaya budaya dengan beragam tempat wisata yang tidak pernah ada habisnya.
Untuk mengawali hari, saya memilih berkunjung ke Taman Balekambang yang terletak di tengah kota Solo.
Taman dengan luas 9,8 hektare ini dibuka gratis untuk umum mulai pukul 7 pagi hingga 6 sore setiap harinya.
Taman ini termasuk dalam warisan budaya karena dulu Taman Balekambang dibuat Mangkunegara ke-7 untuk kedua putrinya.
Di taman yang mengadopsi desain Jawa dan Eropa ini, para pengunjung bisa menikmati hijaunya pepohonan rindang sambil bermain dengan puluhan rusa dan kancil.
Ada rusa, lihat tuh, ada rusanya. Tuh.
Kita bisa kasih makan rusa juga.
Tidak hanya melihat rusa, pengunjung juga diperbolehkan memberi makan rusa dengan daun-daun yang tumbuh di taman yang dikelola oleh Pemkot Surakarta ini.
Oke, sisa satu lagi.
Ini adalah daun mangga tadi metik di atas dan dia suka banget.
Biasanya pengunjung ramai mendatangi Taman Balekambang untuk berolahraga, sekedar bertemu dengan kolega, hingga menikmati wahana permainan.
Saya penasaran dengan wahana bebek kayu yang ada di tengah kolam besar di dalam taman ini.
Selain untuk rekreasi, ini sepertinya cocok untuk bakar kalori.
Kita harus mengkayuh ini kapal keliling-keliling, tapi nggak kerasa sih karena happy.
Selain bebek kayu, ada juga perahu yang lebih besar dengan kapasitas 10 orang.
Perahu ini cocok bagi Anda yang berkunjung ke Taman Balekambang bersama keluarga.
Keringat mengucut deras, menandakan banyaknya kalori yang terbuang.
Kini saatnya mengisi ulang energi.
Seperti warga Solo kebanyakan, menu timlo Solo sepertinya cocok ya untuk disantap di pagi hari.
Begitu populernya Timlo Solo, kuliner yang muncul sejak tahun 1960-an ini cukup mudah ditemukan di Solo.
Timlo Solo merupakan makanan berkuah yang berisi irisan ati ampela ayam, telur bebek, daging ayam atau sapi, lengkap dengan sosis khas Solo.
Kuahnya adalah kaldu ayam kampung yang menambah cita rasa gurih.
Anda bisa menambahkan nasi ya jika ingin lebih kenyang.
Asal muasal timlo adalah dari sebuah keluarga di kota Solo yang berhasil mempopulerkan kuliner ini hingga dikenal sebagai kuliner khas.
Bahkan diteruskan secara turun-temurun hingga generasi ketiga.
Kalau dari sejarahnya keluarga saya itu sudah sejak tahun
Kini saatnya berburu hal lain yang khas, apalagi kalau tidak berbelanja batik.
Solo dikenal juga sebagai kota perajin batik.
Ada pasar yang cukup kondang untuk wisatawan berbelanja batik, yaitu Pasar Klewer.
Saya memilih becak sebagai kendaraan saya untuk menuju Pasar Klewer.
Di perjalanan, pengemudi becak mengambil rute melewati kompleks Keraton.

Sepanjang perjalanan tersaji kemegahan Keraton Surakarta yang masih nampak terawat.
Tempat ini menjadi salah satu daya tarik bagi wisatawan yang berkunjung ke Solo.
Selama perjalanan saya di area keraton ini kita bisa lihat bangunan-bangunan yang dulu dipakai saat kerajaan atau Kasultanan Surakarta di sini.
Tiba di Pasar Klewer, saya disambut bangunan yang kini lebih modern.
Pasar yang pernah terbakar pada
2014 silam ini kini tampak lebih besar dengan fasilitas eskalator yang mempermudah pengunjung untuk berburu batik dari satu lantai ke lantai lain.
Mulai kain hingga beragam produk fashion siap pakai bermotif batik tersedia di sini.
Harganya pun beragam, mulai dari Rp15.000 untuk produk seperti daster hingga jutaan rupiah untuk batik tulis.
Sepertinya saya akan menjatuhkan pilihan saya ke sini ya.
Karena ini bagus kolaborasi antara batik, ini ada bordir dan bahannya pun juga bagus.
Ini bisa untuk acara resmi, tapi kalau misalnya santai bisa juga.
Ini bisa jadi outer, kita buka kancingnya jadi bisa lebih casual.
Baju yang saya pilih harganya Rp300.000.
Kualitasnya tak kalah dengan yang dijual seharga jutaan rupiah di mal.
Pasar tiga lantai ini tak pernah kehilangan pamornya.
Dari masa ke masa. Bahkan golongan milenial pun masih menjadikan Pasar Klewer untuk berbelanja batik.
Produknya bagus-bagus, murah-murah, harganya terjangkau, terus kualitasnya juga bagus.
Murah, Mbak. Murah, terus kayak apa ya, produknya itu tambah banyak gitu loh, Mbak.
Jadi jangan khawatir ya tidak mendapat produk batik di sini karena ada 1.994 pedagang.
Yang menjajakan dagangannya di sini.
Dan jangan lupa menawar ya, siapa tahu Anda mendapatkan harga terbaik.
Dea Kartika, Akun Coro, Solo, Jawa Tengah.